Enak banget ya.
aduh satria ini
Kenapa, kenapa?
Kelilipan mata aku.
Aku tiupin ya.
Hah?
Bersikap tidak senonoh di rumah sakit lo.
Ini kamarnya Den Satria.
Pokoknya tugas lo.
Gimana dandanin muka Den Satria.
Ya ampun, Bos.
Ini yang bakal dandanin bos.
Makan dulu, Pak.
Baru baca koran.
Kenapa? Menarik ini.
Pagi, Pak. Pagi, Mas.
Muka kamu kenapa merah-merah kayak gitu?
Masalah kecil, cuma.
Ya, Papa tahu lah.
Zaman sekarang kan.
Sedikit ada masalah terus ribut.
Berantem gitu kan.
Aku kadang-kadang suka belain temen.
ke bawah bawah tapi udah beres masalahnya
Udah beres masalahnya.
Kamu tuh jangan suka ngentengin masalah deh, Sat.
Mama perhatiin sekarang-sekarang ini.
Kamu sering luka kayak gitu.
Kalau nggak salah beberapa minggu lalu.
Kamu masuk rumah sakit kena tusuk kan?
Ini apa sih?
Sebenarnya kamu ada apa sih, Sat?
Waktu zamannya kamu suka naik motor aja.
Kamu nggak separah ini.
Ya kan sekarang zaman berubah, Ma.
Ya, Pak ya?
Ya sekarang aja coba.
Cuaca aja udah kacau sekarang.
Iya, terus terus.
Iya, terus apa hubungan sama muka kamu?
Aku bawa roti ke LSM sebentar ini.
ada meeting penting pak lupa pak
Muka kamu bonyok, gak ada hubungannya sama global warming.
Ini.
Ini apa sih ini anak?
Bentar-bentar ngeles, bentar-bentar ngeles.
Gak jelas itu anak.
Mama lihat aja lagi.
Padahal gue udah sewa makeup artist tuh buat.
Bikin agak samar tapi.
Pak Jadur, ini kita punya stok beras sama mie instan ini ada berapa sisanya?
Kira-kira ada 50 karung beras dan 100 dus mie instan, Pak.
Sama kadaluarsanya kapan.
Supaya kita bisa kasih bantuannya barang-barang yang masih bagus gitu.
Ya.
Pakai sayur kacang panjang itu loh yang ada kuahnya itu ya.
semua dibungkus ya
Oke, saya tunggu sini.
Ya. Eh, gue ada kabar yang heboh buat lo.
lo apa sih pengen denger
hah selamat pagi pak
Selama ini kan kalau lo denger kabar lo pasti telat kan?
Semua orang udah tahu, baru lo tahu, ya kan?
Kali ini beda. Lo pasti belum tahu kan?
Kalau cewek yang lo sukain itu sekarang jadi cleaning service di rumah sakit.
Gue udah tahu lagi.
Otak lo ya, telat lo.
Lo tuh mestinya nyadar dong. Si Cahaya tuh pembantu.
Sampai sel-sel terkecil di dalam tubuhnya itu, dia tetap aja pembantu.
Ngapain juga sih lo masih ngejar-ngejar dia? Hah?
Ya, habis mau bagaimana ya?
Sel-sel di dalam badan gua nih sampai yang paling kecil itu cinta sama ayah.
Jadi udah nggak bisa diapa-apain lagi.
Dasar cowok berselera rendah.
Punya cewek cleaning service aja kok bangganya minta ampun.
Buat gue yang penting pekerjaan mah nomor sekian, yang penting halal ya.
Daripada mulut kayak gitu ngomongin orang terus.
Buat nyari perhatian bosnya, si Cahaya itu pasti mau ngelakuin apa aja.
Dan untuk ngedapetin perhatian dan disayang sama bosnya, dia pasti mau dong jual dirinya.
Jaga mulut lo ya. Jaga mulut lo, gue bilang.
Sembarangan soal ayam di gelas. Sengaja banget. Mana?
Kalian tuh bayarin.
Ajar, sudah basah semua nih.
Kerjain tuh si Cahaya.
Satria ada di sini.
Eh.
Makan yang banyak.
Kalau Om berhasil makan siang sama dia tuh,
Om tambahin ntar wafer.
Wafer, coklat, es krim semuanya.
Oke, makasih ya.
Kamu mau makan siang bareng aku?
Aku tuh harus berapa kali ya saat bilang sama kamu?
Aku ngerasa aku nggak pantas deket sama kamu.
Sat. Enak banget. Enak banget ya. Aduh. Aduh, Satria.
Kenapa, kenapa? Kenapa, kenapa? Kelilipan mata aku. Aku.
Tiupin ya. Coba, coba buka, buka. Aduh. Buka ya. Ah, ketahuan lo, hah? Mau bersikap tidak senonoh di rumah sakit lo.
Mentang-mentang aja.
Bolos lu bisa seenaknya dasar lu.
Gua lu. Eh, apa ngomong sembarangan lo, otak lo kotor. Ya, otak lo yang kotor. Siapa yang main Minaya? Otak lo nggak bermoral.
Lu mau ngapain tadi? Siapa yang
Kamu tuh udah dibohongin tukang ojek anak pejabat.
Otak lu. Ya, lu yang kotor. Ngaku anak pejabat kayak gitu.
Udah deh.
Cahaya, ngapain kamu di sini?
Ah, udah, saya nggak mau dengar alasan. Cepat kerja.
Baru beberapa hari kerja di sini sudah berani bikin ribut.
Nanti kamu saya kasih surat peringatan pertama.
Jangan, Ibu, ini salah saya, Ibu, bukan salah dia.
Saya yang salah, Ibu.
Jangan kasih surat peringatan, Bu. Kesian Ibu, baru kerja.
Babu, babu.
Yang kerja hari ini sebagai cleaning service adalah Cahaya.
Dan anak buah saya adalah Cahaya.
Jadi saya cuma mau bicara dan berurusan dengan Cahaya.
Cahaya, kamu tetap saya kasih surat peringatan pertama.
Nanti kamu ambil di ruangan saya ya.
Aduh, Mbak, Bu.
Eh, Mbak, Bu.
Udah deh, udah kalian semua tuh jangan ganggu aku deh.
Ini kerjaan aku tuh cari kerja susah-susah.
Babu, aduh.
Lu puas, lu juga puas.
Gara-gara lu dan lu.
Lu gue jurusin juga.
Cat lu nih dia.
Si Babu juga sih tuh kadang-kadang surat peringatan aja.
Tapi gue tahu, gue tahu, gue tahu.
Itu ibu-ibu pasti suka sama gue.
Nih surat peringatan kamu.
Sekali lagi kamu bikin ribut atau bikin malu, saya akan pecat kamu.
Ibu, saya mohon Bu, jangan pecat saya, Bu.
Saya nggak punya apa-apa, saya hanya bekerja di sini. Saya.
Juga nggak punya siapa-siapa, Bu.
Kalau ibu pecat saya nggak tahu saya harus gimana, Bu.
Dan saya kasih kesempatan kamu.
Tapi ingat, sekali lagi kamu bikin ribut, pasti kamu saya pecat.
Iya, Bu. Terima kasih banyak ya, Bu.
Terima kasih, Bu.
Mana ya si cleaning service itu?
Cahaya, sekarang kamu bersihin ruang peralatan kesehatan.
Kayaknya bosnya galak banget tuh. Bisa jadi CS-an sama gue.
Hati-hati ya, banyak obat-obat yang mahal ya.
Mbak, mbak, mbak, mbak.
Ya, ada apa?
Mbak kenal sama yang namanya Cahaya gak?
Ada anak baru, memangnya kenapa?
Gini Mbak, tadi di depan ada bapak-bapak baru turun dari taksi.
Terus dia bilang dia itu bapaknya Cahaya.
Dia minta tolong saya untuk bilangin sama Cahaya kalau dia suruh ke depan, suruh ketemu sama bapaknya.
Yaudah, Mbak. Yaudah, Mbak ke toilet aja dulu, nanti saya sampaikan.
Ya, makasih ya, Mbak.
Tadi Mbak Retno nyariin Mbak, terus dia titip pesan.
Katanya bapaknya Mbak tunggu di depan. Soalnya tadi naik taksi ke sini, duitnya kurang buat bayar taksi.
Tunggu, tunggu. Bapak saya?
Iya, bapaknya Mbak.
Loh, Bapak tahu dari mana saya kerja di sini ya?
Mbak Aya nggak usah mikirnya terlalu lama deh, kasihan bapaknya nunggu di depan ya.
Kok tadi aku cari-cari nggak ada taksi yang nunggu ya? Bapak juga nggak ada.